Kita beralih ke informasi politik, Saudara. Usai gugatan ditolak seluruhnya oleh Mahkamah Konstitusi.
DPP PDI Perjuangan akan tetap memperjuangkan hasil pemilu 2024.
Melalui Pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN.
Hal tersebut disampaikan oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Di hadapan kader di kantor DPP PDI Perjuangan.
Di Jalan Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat.
Hasto menganggap Mahkamah Konstitusi.
Telah gagal menjalankan fungsinya sebagai benteng konstitusi dan demokrasi.
PDIP pun mengaku akan tetap maju memperjuangkan hasil pemilu 2024.
Melalui Pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN.
Di dalam menjalankan fungsinya sebagai benteng konstitusi dan benteng demokrasi.
Namun mengingat sifat keputusannya yang bersifat final dan mengikat,
Maka PDI Perjuangan menghormati keputusan MK.
Berjuang di dalam menjaga konstitusi.
Pelaksanaan pemilu yang demokratis, jujur, dan adil.
Serta berjuang untuk menggunakan setiap ruang hukum.